Ya, Ikatan Ahli Geologi Indonesia memprediksi potensi bencana tsunami di kawasan Selat Sunda.
Masih mungkin terjadi. Hal ini dikarenakan penelitian yang dibuat para ahli geologi.
Pada tahun 2012 yang telah memprediksi akan adanya longsoran di Gunung Anak Rakatau.
Namun ancaman tsunami bisa diantisipasi dengan mitigasi yang tepat.
Seperti membuat pemecah ombak.
Hal tersebut dikatakan oleh Dewan Penasihat Ikatan Geologi Indonesia.
Rofiki Dwi Putrohari saat diwawancara oleh CNN Indonesia.
Rovicky memprediksi potensi terjadinya longsoran bebatuan di Gunung Anak Rakatau.
Yang menjadi penyebab tsunami belum akan berhenti.
Adapun kendati ada di daerah rawan bencana, namun kawasan Tanjung Lesung misalnya.
Yang telah ditetapkan sebagai kawasan ekonomi khusus pariwisata.
Menurut ahli geologi masih aman untuk dikembangkan sebagai tujuan pariwisata.
Asal diantisipasi dengan benar.
Sebelumnya BMKG mengatakan.
Munculnya gelombang tsunami akibat longsoran kawah Gunung Anak Krakatau seluas 64 hektar.
Tahun 2012 ada sebuah model penelitian yang dibuat oleh seorang ahli.
Bagaimana seandainya terjadi longsor di Anak Krakatau?
Di 2012 artinya 6 tahun yang lalu sudah.
Sudah dibuat model, modeling.
Saya ada sebuah modeling.
Modeling itu memperhitungkan.
Seandainya terjadi longsor.
Longsor batuannya itu kira-kira 0,25 km kubik.
Dan kalau itu longsor menyebabkan tsunami sekitar 15 meter.
Potensinya berarti ada potensi sekitar lima.
kemarin kita lihat
Tsunami.
Kemarin kita lihat tsunami-nya hanya.

kemarin kita lihat tsunami nya hanya lima belas meter

Artinya masih ada tersisa yang belum longsor.
Oke.
Ini yang perlu harus diperhatikan.
Bahwa saat ini masih ada potensi yang belum longsor.
Di sekitar Krakatau.
Dan itu tidak bisa diprediksi kapan?
Kapannya nggak bisa.
Makanya kita perlu ada tiga hal ketika kita berbicara yang namanya prediksi. Ada tiga hal.
Satu, seberapa besar?
Kedua, di mana, dan yang ketiga, kapan. Dua hal ini sudah bisa diprediksi kan? Kita sudah bisa menghitung.
Kemungkinan kalau terjadi kayak apa, besarnya seberapa kita tahu, dan di mananya kita tahu.
Kapannya kita nggak tahu. Hampir seluruh Indonesia itu rawan bencana dengan tipe bencananya masing-masing.
Ada yang rawan longsor, ada yang rawan banjir, ada yang rawan tsunami, ada juga yang rawan gempa.
Daerah ini memang secara tektonik, secara alamiah memang daerah yang kita sebut, kita tahu daerah cincin api.
Daerah yang cukup sering terjadi proses bencana. Tapi bukan berarti daerah ini tidak bisa dikembangkan.
Kalau saya sebagai seorang geologis mengatakan awas daerah ini banyak sesar, banyak patahan, kemudian tidak bisa dibangun.
Enggak. Orang teknik sipil asalkan dibantu oleh orang geologi bagaimana sebenarnya yang terjadi.
Bisa membentuk sebuah kota modern seperti Jepang. Jepang itu tidak kalah apa namanya kebencanaannya.
Dibanding Indonesia. Tapi mereka bisa, karena apa? Orang geologisnya memberikan informasi kepada
Orang teknik sipil dengan benar. Misalnya karena ini daerahnya rawan tsunami, bisa nggak dibuat
Misalnya yang namanya itu wave break. Wave break itu pemecah ombak.
Oke, itu pernah dilakukan, diterapkan?
Wave break itu? Kenapa nggak, kalau di tempat lain, di negara lain, itu wave break dipakai karena untuk melindungi pantai.
Tapi kalau di Indonesia belum. Karena? Karena kita memang belum sampai ke level seperti itu tadi. Jadi Teknologinya ada, tetapi perhatian bukan. teknologi. Satu, prioritas.
mungkin ada tujuan untuk memperbaiki jalan yang cuai gitu yang mungkin keluar dari kanak kanak intinya
jadi kita cita dis whalewhen i fat al lo
Orang kaya. Tampang-tampang kami hanya tampang Boyolali ini. Winter is coming.
Politikus yang baik-baik.
Tapi juga banyak sekali politikus yang
Itu bertemulah antara kedunguan publik.
Dusta itu sudah berbasis data.
Dusta itu bahkan sudah berbasis data.
Bukan narasi yang menakut-nakuti.
Bukan politik grenduwo.
Yang menebarkan ketakutan.
Ya, itulah panorama.
Ruang publik kita terutama.
Di 2 bulan masa kampanye ini.
Kalau biasanya kita merayakan ulang tahun.
Itu kan setiap tahunnya ya.
Kali ini saya akan mengajak untuk kita semua.
Merayakan ulang bulan.
Ulang bulan apa? Ulang bulan dari rangkaian penting.
Pada bulan kedua masa kampanye kali ini.
Ruang publik kita penuh dengan adu retorika.
Tentang berbagai isu mulai soal
Sara, Perda, sampai swasembada.
Bahkan bulan kedua kampanye juga ditandai.
Dengan hijrahnya genderuwo dari dunia mistik.
Ke dunia politik.
Lalu sudahkah akal sehat yang jadi panorama utama?
Atau justru akan miring?
Yang masih menghantui Anda.
Di atmosfer ruang publik kita.
Seperti janji saya sebulan yang lalu.
Kita akan menghadirkan ulang bulan.
Berdiskusi secara reguler.
Setiap bulan ini bersama dua orang intelektual.
Yang sudah bersama saya malam hari ini.
Ulang bulan kali ini kita rayakan dengan.
Budiman Sujatmiko.
Ketua Umum Innovator 4.0 Indonesia.
Terima kasih Mas Bud sudah datang.
Kemudian ada Rocky Gerung, peneliti P2D.
Yang di logonya itu harusnya.
Perhimpunan Pendidikan Demokrasi.
Mudah-mudahan Rocky tidak pura-pura hari ini.
Terima kasih Rocky sudah datang. Hari.
Kita bicara mengenai politik kita kekinian, Mas Bud. Tapi
Sebelum kita masuk ke hal-hal yang politik.
Hari-hari inilah yang serius-serius.
Biasanya saya mau agak lebih.
Sedikit pribadi dengan Mas Bud dan juga.
Biasanya itu kan kalau.
Bahkan perdebatan itu.
Apa yang kita rasakan, apa yang kita lakukan.
Itu kan termanifestasi dari sosial media.
Dua-duanya tentu saja.
Aktif di sosial media.
Kita pengen tahu sih apa sih yang menjadi concern dua intelektual ini.
intelektual ini belakangan ini
Apakah ada hubungannya dengan kondisi atmosfer?
Politik kita atau enggak.
Saya mau lihat apa sih yang dicuitkan Budiman Sujatmiko nih.
Beberapa jam terakhir.
Atau beberapa hari terakhir.
Nah, ini dia, ini Mas Bud saya pilih-pilih.
Jam yang lalu Mas Bud. 8 jam.
Ini lagi makan sate.
Atau lagi makan apa? Sudah 2 hari.
Sejak pendaftaran online.
Hingga jam 11 sudah mendaftar 2.000.

Innovator baru bergabung dan 240.

Saat ada event-event di daerah.
Kita umumkan sebagai innovator setempat.
Ini apa Mas Bud?
Apa yang mencoba untuk di.
Ada hubungannya nggak dengan kondisi?
Ada sebab umum. Atmosfer ruang publik.
Ada sebab khusus.
Enggak semua anak muda sih.
Orang-orang Indonesia yang dari.
Kampus-kampus dunia sampai kampung-kampung di desa.
Membuat terobosan-terobosan lah.
Apa-apa kita udah diskusi nanti. Apa kita udah diskusi.
Jadi kita kumpulin orang-orang.
Inovator, ahli robotik, kecerdasan.
Ahli pertanian, teknologi kesehatan.
Pendidikan, budayawan juga ada.
Terus kita putuskan untuk bikin pendaftaran terbuka.
Sekarang tadi udah sampai 2.200 tadi sampai jam.
Karena kita ingin mereka tuh.
Ada di desa-desa, di kampung-kampung, di kota-kota.
Gerakan ini menjadi sebuah gerakan.
Ya, renaissance-nya Indonesia lah.
Ini saya bukan Medici.
Di Firenze yang punya uang.
Bisa membiayain orang-orang pinter.
Da Vinci, suruh bikin lukisan.
Suruh bikin prototipe pesawat.
Suruh bikin buku segala macam, bukan.
Saya nggak punya uang, nggak cukup punya uang untuk itu. Tapi.
Ternyata ada hal yang.
Orang-orang dokter segala macam.
Saya nggak punya duit untuk itu.
Tapi yang saya jual dalam tanda kutip.
Saya nggak menjanjikan sebuah harapan apa pun.
Ini Indonesia nih.
Ketika negara-negara lain sedang berkejaran.
Berarti ada satu yang tersumbat, kemudian Budiman.
Bikin saluran pipa lain gitu?
Saya berapa kali melakukan itu ya.
Dulu waktu gerakan demokrasi.
Soeharto saya dengan teman-teman bikin PRD.
Bikin gerakan kemudian.
Kesumbatan soal anggaran.
Saya juga coba memperjuangkan undang-undang desa.
Sekarang sumbatannya adalah sumbatan.
Cara mengelola negara dan segala macam.
Karena gini Budi, saya kira mungkin Rocky akan setuju.
Tahun kita diatur oleh struktur hierarkis.
Kerajaan sampai republik.
Republik yang otoriter sampai republik demokrasi.
Liberal hari ini.
Tapi ke depan semuanya itu diatur.
Berdiri di atas teori-teori ekonomi politik.
Sebelum komputer ditemukan.
Sebelum ilmu biologi molekuler.
Belum berkembang. Hari ini.
Orang yang melawan negara.
Orang mengelola perusahaan.
Orang yang mengelola RT, orang mengelola perusahaan ojek.
Itu kan orang ya.
Punya cara berpikir.
Dan cara berpikir orang itu sudah bisa dideteksi.
Dengan perkembangan ilmu pengetahuan yang ada ya.
Ketika cara kerja dan cara berpikir orang sudah bisa deteksi.
Ketika alat seperti ini.
Bahkan bisa punya ide sendiri.
Saat kita masukin data banyak.
Nah, ketika bukan.
Yang ada di atas, tapi bahkan alat di tangan kita.
Kalau dengan mesin artificial intelligence.
Sudah bisa mengeluarkan rekomendasi.
Mengeluarkan prediksi selama kita masukin data.
Terus kita mau apa?
Ini harus bersatu.
Homo sapiens harus bersatu.
Ini bagian Untuk bagaimana catching up.
Ini bagian dari Anda sebagai soyos politikus.
Itu bermain-main juga.
Kalau Rocky lebih kompleks dari Anda.
Nggak ya kita lihat tuh tweetnya Rocky di beberapa terakhir, apakah dia apa namanya ya merefleksikan kondisi bangsa ini dengan tweet ini?
Sepatunya kayaknya harganya nggak terlalu mahal ya, Rocky.
Puncak Ciremai Majalengka.
Sepatunya itu. Mahal ya?
Harusnya foto di Elbrus.
Itu perjalanannya mahal.
Tapi ini satu hari lalu atau 2 hari lalu?
Oke, ada refleksi nggak?
Jadi ini tujuan acaranya apa ini sebenarnya?
Menghubungkan aja sebenarnya.
Ini bagian dari Anda dari.
Escape dari kegaduhan publik. Gitu.
Atau mencoba menghadapi Budiman dengan naik dulu?
Udah tahu Rabu.
Ini rutinitas nih, setiap minggu saya mesti cari gunung.
Buat naik 9-10 jam jalan kaki.
Itu kita menguras.
Kota itu yang isinya politik kan.
Tadi benar itu 2 hari.
Dalam 2 hari saya ketemu dengan Budiman.
Tadi dalam 2 hari.
Baru atau orang yang punya inisiatif yang sama.
2.200. 200 yang sampai jam 8 malam tadi. 2 hari yang lalu saya ketemu.
Orang di gunung juga.
Dan bertanya tentang.
Kapan di TV gitu?
Jadi saya berpikir bahwa.
Politik itu bisa tiba di hutan juga tuh.
Karena tadi itu.
Tetapi yang mesti kita hitung.
Punya optimisme tentang Indonesia.
Sekarang kita mau lihat trade off-nya bagaimana.

Kalau saya kira bikin prediksi.
Bukan inovator yang muncul.
Saya diem aja tuh.
Disiksa oleh kalimat-kalimat.
Provokasi segala macam.
Terakhir saya kasih contoh misalnya.
Kira-kira beberapa bulan lalu itu saya.
Dengan Budiman di Fakultas Filsafat UGM.
Isi kuliah itu.
Isi seminar itu.
Diprovokasi orang sekarang. Rocky Gerung bilang.
Pancasila itu sama dengan isep ganja tuh.
ada budiman di fakultas filsafat
Saya cerita bahwa di Himalaya.
Orang mengisap ganja itu untuk kegiatan.
Di sana saya juga ngisep ganja.
Karena di situ nggak dilarang.
Nggak ada pidananya kan?
Lalu disamain seolah-olah Pancasila sama dengan ganja terus.
Jadi ini provokasi ini jalan terus sampai sekarang.
Ruang publik kita isinya.
Kan bukan panorama yang ada kan.
Yang ada adalah panu.
Jadi kulit kita penuh panu, kita garuk.
Pandu seperti apa yang menghiasi ruang publik?
Mas Budiman dan Rocky, kita akan jawab di segmen berikutnya, tetap bersama.
Karena ada yang mampet.
Mas Budiman menginisiasi Innovator 4.
Rocky pergi naik gunung.
Dengan sepatu yang mahal dipamerkan.
Ada yang mampet, ada sesuatu yang salah di.
Apakah kekhawatirannya sama dengan
Kekhawatiran Presiden Jokowi.
Seperti ini kita dengarkan dulu.
Kekhawatiran presiden katanya.
Ada ketakutan akan politik ketakutan.
Takut akan politik ketakutan.
Potensi besar anak-anak muda.
Para generasi muda.
Hanya bisa muncul dan membesar.
Jika didukung oleh.
Ekosistem yang kondusif.
Kita butuh ekosistem yang penuh.
Dengan aura optimisme.
Terhadap Indonesia maju.
Bukan Indonesia yang gelap.
Apalagi Indonesia yang bubar.
Tidak ada seperti itu.
Perlu diwaspadai adalah.
Ada dari dalam negeri.
Yang menakut-nakuti anak-anak muda.
Anak-anak muda kita sendiri.
Ada yang menakut-nakuti.
Yang kita butuhkan adalah.
Yang kita butuhkan adalah.
Yang kita butuhkan adalah.
Kepemimpinan yang menumbuhkan keberanian.
Bukan narasi yang menakut-nakuti.
Yang menebarkan ketakutan.
Panunya yang dikhawatirkan Rocky sama.
Pers itu habis bahan.
Di pers. Ini kita mengevaluasi 2 bulan kampanye.
Jadi ini bagian dari panorama 2 bulan, Bung Rocky.
Jadi selama 2 bulan ya
Kalau digaruk dia menambah itu.
Hasilnya nyebar ini juga begini nih di Garut.
Keluar lagi soal semacam itu kan.
Jadi kita sebetulnya.
Memang pers akhirnya.
Ya itu aja diulang-ulang.
Mau diapain lagi tuh?
Tapi fenomenanya kan ketakutan.
Takut akan politik ketakutan. Itu Ya jelas itu diarahin itu.
Jadi kalau gampang kita lihat sekarang.
Orang masih ragu itu kepada siapa kok.
Presiden ucapin sesuatu yang.
Nggak jelas ke mana arahnya.
Jelas ke Prabowo lah tuh.
Keadaan itu kan. Lalu ditambahkan lagi bahwa ini orde.
Baru bangkit lagi segala macam.
Jadi diperpanjang itu.
Kalau saya mau lebih dalam analisis itu.
Separuh anggota kabinet itu Orde Baru tuh.
Ya, Pak Wiranto.
Orde Baru apa bukannya?
Yang ngatur keamanan nasional, yang soal hak asasi manusia.
Jadi kita mau duel di dalam soal apa?
Seolah-olah ada putusan, ada.
Ada hal yang putus antara.
Seluruh mentalitas Orde Baru carry over ke dalam orde reformasi itu.
Dari awal separuh dari politisi.
Orde Baru ada di era reformasi itu.
Jadi tidak ada.
Tidak ada rupture sebetulnya tuh.
Tapi dalam politik itu seolah olah dipisahkan.
Harus ada kontras, nggak ada kontras.
Tapi diterima oleh Megawati 2009.
Dan termasuk Budiman Sujatmiko tuh.
Jadi kalau bilang konsisten apa enggak?
Ya nggak konsisten dong.
Nggak masuk di situ, tapi tidak menolak pada waktu itu kan.
Sebagai anggota partai. Sebagai anggota partai.
Jadi itu keputusan politik yang mau diolah sedemikian rupa.
Lalu dicarikan kontras moralnya.
Itu berhak saya untuk bilang you Orde Baru, you.
Jadi produksi narasinya nggak tepat.
Atau memang jauh dari.
Politisi melabel orang.
Ya artinya dia labor secara politis untuk nyelamatin dia.
Kan itu aja soalnya kan.
Saya mau tanya sebagai politisi Mas Budiman.
Bagian dari produsen ini kalau kata Rocky.
saya tidak menganggap dari saya politis sih
saya tidak menganggap dari saya politis sih
Saya menganggap diri saya manusia politik.
Itu saya akan jelaskan bedanya.
Manusia politik itu pertama mencintai ide.
Kedua, punya empati pada publik.
Ketiga, punya tradisi berorganisasi.
Dan baru punya will to power, kehendak berkuasa.
Tambahannya ya kalau bisa retorika akan bagus.
Kalau politisi itu hanya will to powernya saja.
Berbicara soal ketakutan.
Ketakutan itu hari ini.
Itu menjadi sebuah komoditi.
Cara menstimulus orang.
Menuju kekuatan politik tertentu.
Ketakutan adalah sebuah situasi.
Di mana orang akhirnya akan butuh perlindungan.
Semakin ketakutan itu dalam.
Semakin otoritas dibutuhkan.
Jadi ketakutan kepada.
Ketakutan kepada yang berbeda.
Entah beda orientasi seksual.
Entah berbeda agama.
Entah berbeda etnis.
Atau berbeda apa pun.
Beda kebangsaan bahkan mungkin.
Nah, yang itu selalu.
Sama nadanya di beberapa tempat di Brazil.
Baru-baru saja juga mengatakan demikian.
Politisi-politisi yang memuja masa lalu.
Diarahkan untuk bernostalgia.
Kita harus kembali ke sebuah sistem.
Bisa mengembalikan atau melindungimu.
Mara bahaya yang ditakuti tadi itu.
Itu bagian dari ketakutan.
Menciptakan ketakutan menurut Anda? Oh iya.
Salah ketua Dewan Pembina Partai Berkarya.
Titi Soeharto berikut ini.
Ini bagian dari menciptakan ketakutan.
Boleh ditampilkan nggak? Dia justru merasa.
Dirinya bukan Nah, ini kita bicara.
Sudah cukup, sudah saatnya Indonesia kembali seperti
Waktu era kepemimpinan Bapak Soeharto yang sukses.
Dan dikenal dunia.
Ini kemudian dianggap menjadi bagian dari.
Visi atau warna dari.
Calon presiden dan calon wakil presiden yang didukung.
Ya, terserah Mas Budiman. Ya, iyalah, ya, ya timnya.
Gimana Mas Budiman? Ini
Dan tak bernyali.
Yang dirimu sedang diancam oleh apa?
Mencaplok oleh Cina.
Penetrasi oleh Yahudi.
PKI yang bangkit kembali.
Kami pernah menjadi pelindungmu.
Dan kami menawarkan obat yang sama.
Untuk kamu minum.
Dan dia ingatkan orang.
Kami pernah loh melindungimu dari komunisme.
Dengan asumsinya bahwa hari ini.
Perang melindungimu dari apa Yahudi atau apa pun.
Imajinasi-imajinasi atas ketakutan.
Dia mengimajinasikan ada ketakutan-ketakutan seperti ini.
Dan kemudian mengimajinasikan dirinya sebagai obat.
Atas ketakutan itu.
Dan itu yang diresahkan presiden lewat.
Bukan cuma pernyataan ini.
Ada banyak pernyataan sebelumnya.
Logiknya satu aja kok. Logiknya bahwa.
Ketika Pak Presiden ngomong genderuwo itu dua hal.
Satu, esensinya ada sebuah politik ketakutan.
Dan kedua, penggunaan kata gondoruo.
Adalah dalam rangka mencari sensasi.
Esensinya adalah memang ada politik ketakutan.
Adalah agar ketakutan itu juga menjadi sensasi.
Dan dalam politik biasa.
Konteksnya mewah dong berarti.
Maksudnya konteksnya mewah, mencerdaskan, kualitasnya baik dong.
Bukan beda sama asumsi Rocky tadi.
Kalau saya merasa bahwa dalam politik biasa ya.
Dalam politik perdebatan retorika itu.
Sebagaimana dulu tahun 60-an kita kenal.
Setan desa.
Atau tahun 80-an zaman Orde Baru, tikus kantor.
Kemudian kita berbicara apa lagi?
Jadi analogi-analogi terhadap sesuatu yang dianggap buruk.
Itu sudah biasa dalam kosa kata.
Manifesto Komunis Marx mengatakan ada.
Hantu bergentayangan di Eropa, misalnya seperti itu.
Filsafat bahkan buku-buku yang terkenal.
Kadang-kadang menggunakan retorika retorika yang.
Berbicara hantu.
Seberapa sehat buat ruang publik, Mas? Seberapa
Ya ini politik akal sehat ya seperti ini.
Manifestasinya. Bisa nggak dibilang seperti itu? Atau bagi saya.
Perumpamaan atas sifat-sifat binatang.
Manusia yang sedang berpolitik.
Manusia sedang bersikap politik segala macam.
Itu adalah metafor yang.
Bahkan bukan sekedar kelompok politik berbasis agama.
Politik yang paling sekuler sekalipun.
Kata-kata yang sifatnya memakai.
Percontohan permisalan permisalan makhluk makhluk supranatural. Ya.
Jadi bagi saya itu biasa-biasa saja.
Hantu berketayangan di Eropa.
Segala macam seperti katakan tadi.
Artinya yang harus kita lakukan adalah.
Bedakan antara teks retorika politik, ya.
Teks akademis. Oke. Ya, itu.
Tugas politik, retorika politik adalah.
Dan kemudian menyampaikan dalam bahasa yang bisa.
Dimengerti. Itu menciptakan.
Perdebatan ya silakan saja.
Itu kan yang dibutuhkan publik, Rocky.
2 bulan kampanye.
Publik nggak butuh itu, tapi kan.
Konsep jadi lama-lama publik.
Pak Jokowi setiap kali.
Justru berbalik kan, dibully sama.
Mak-mak tiap pagi itu kan. Yang terakhir.
Di kepala Pak Jokowi lalu ditempel.
Itu propaganda atau secara sadar tuh?
Ya karena semua segmen mau diambil kan.
Milenial mau diambil lewat.
Feodal mau diambil.
Lewat mahkota itu.
Masa ditempel di angkot, masa raja naik angkot?
Kan jadi lucu kan?
Itu Raja Ngibul apa?
Jadi poster Pak Jokowi ada di semua angkot di.
Jawa Tengah, Jawa Barat. Lalu orang
Ini raja kok naik angkot.
Justru jadi berubah membelok.
Bahkan ada poster ditaruh di.
Kubu yang lainnya menurut Anda lebih positif?
Bukan soal positif.
Tapi cara mengemas.
Tadi benar, boleh pakai isu apa aja.
Tapi kemasannya kan jadi.
Kan mestinya raja itu naik kereta kencana, bukan naik angkot.
Kalau itu logik itu nggak sesederhana itu, Bung.
Saya pernah di Inggris lihat.
Foto gambar Raja Henry VIII.
Yang sangat dihormati di.
Bis kota tingkat gitu, biasa-biasa saja.
Pernah gitu tapi dia memang raja itu lain.
Ini Jokowi bukan raja dikasih mahkota.
Dipasang di angkot. Jadi orang bilang.
Wih, raja naik angkot. Raja ngibul yang naik angkot.
Jadi meme akhirnya kan.
Karena ketololan untuk cari konsep itu.
Ketololan itu dasarnya karena panik.
Apa yang mau diraih itu?
Diambil segala macam metafor. Kalau
Produsen politik.
Kita seperti itu Kalau tidak, kalau menurut saya berlebihan kalau mengatakan.
Bahwa itu untuk suara feodal.
Suara feodal apa keluarga ningrat.
Kerajaan-kerajaan Nusantara nggak terlalu signifikan juga.
Lalu buat apa dikasih mahkota coba?
Bagaimana dengan kalau tadi?
Romantisme Orde Baru.
Yang coba ini 2-3 hari.
Seminggu terakhir jadi perbincangan.
Kan nggak ada debat soal kebijakan.
Resep swasembada misalnya.
Itu yang tadi.
Kemudian diafirmasi resepnya bisa kita pakai.
Saja, kan ada baiknya kan orang.
Swasembada pangan kan.
Pak Jokowi juga punya teori itu kan.
Swasembada, tapi buktinya import kan.
Ya boleh aja import, nggak ada soal.
Tapi impor dalam keadaan berlebih produksi kan.
Ya seperti kata tadi, kembali kepada soal Orde Baru.
Impor yang, maaf, swasembada itu hanya beberapa bulan saja.
dan nyatanya kemudian setelah itu ada
Impor besar-besaran.
Jadi ada sebuah titik, ada sebuah kebijakan.
Yang cuma berusia berapa bulan dan kemudian.
Setelah diikuti impor yang banyak.
Itu di snapshotnya.
Dipoto seolah olah itu adalah menjadi.
Sebuah kebenaran seluruh Orde Baru.
Selama 32 tahun berkuasa.
Nah, Orde Baru itu kan sebuah ketika dia mengatakan.
Kembali ke zaman Pak Harto, dikenal dunia.
Apa urusannya dikenal?
Apa ukuran dikenal?
apakah indonesia hari ini tidak dikenal
Ketika dia bahkan menjadi tuan rumah Asian Games.
Apakah hari tidak dikenal ketika
Indonesia juga kemudian.
Bisa terlibat di dalam misalnya.
Negosiasi-negosiasi perdagangan dunia.
Hari di APEC juga udah dikenal juga.
Khususnya di Papua Nugini.
Apa yang menyebabkan itu tidak dikenal?
Bahwa Orde Baru, Indonesia di masa Orde Baru.
Lebih dikenal daripada Indonesia hari ini.
Kan bukan itu, tidak sesederhana itu.
Dan bahwa untuk itu kita harus mengorbankan.
Semua kebebasan kita memilih presiden langsung.
Kebebasan kita, perasaan nikmat kita.
Saat kita was-was siapa yang akan menang.
Dalam pemilu yang rasa nikmat itu.
tidak pernah kita rasa
Bisa sederhana itu nggak Mas Budiman?
Memisahkan garis tegas.
Antara nih yang Orde Baru ini.
Yang tidak Orde Baru dalam konteks kekinian.
Dijawabnya lebih asik usai jeda deh. Kami akan segera kembali saat lagi tetap bersama kami. Ini pertanyaan publik Mas Budiman dan Rocky.
Bisa nggak? Kan ini muncul nih orde baru baru apa kemudian itu publik bisa nggak dengan tegas putih hitam atau semua abu-abu?
kami akan segera kembali saat itu
Kalau saya masyarakat.
Diobjekkan oleh sesuatu di belakang dia yang hanya bisa dipahami oleh mata akademis, mata intelektual.
Nggak bisa dipahami oleh orang di Boyolali, nggak bisa dipahami oleh orang di Tasikmalaya misalnya itu.
Tapi kita ngerti bahwa nggak begitu. Sebab kalau dia kukuh sebagai pemimpin, identitasnya tunggal itu.
Jadi nggak pindah-pindah baju nih, tiba-tiba jadi pembalap, tiba-tiba kan kelihatan bahwa nggak otentik.
Itu kritik saya selalu itu bahwa tidak otentik. Jadi ada inflasi di dalam cara dia mengemas atau cara dia dikemas.
Itu problemnya tuh. Lalu apa yang mau ditanyakan?
Ya itu tadi. Ya, karena itu. Hitam putih sekali dalam hal Orde Baru misalnya. Masyarakat tetap bisa memilih hitam dan putih.
Kalau kata Anda tadi kan ya semua ada infiltrasi, intrusi intrusi air laut ke dalam tubuh Rob dan kawan-kawannya. Coba di Rob
Coba dibikin aja kontrasnya tuh. Dalam soal apa? Dalam soal pangan.
Dalam soal pangan orang merasa bahwa jelas Orde Baru memberi dia pangan.
Jadi kerinduan itu ada bukan karena orde barunya, tapi karena ketersediaan kebutuhan pokok.
dan sah sah saja dalam konteksnya
Aja dalam konteks narasi politik dipakai.
Buat petani di Boyolali dia nggak peduli, dia cuma mau ketersediaan bahan pokok kan.
Lalu dianggap bahwa itu balik ke Orde Baru. Loh, gimana? Itu nggak ada kriteria. Tapi kan
Soal swasembada kita nggak pernah masalahkan itu, tapi bahwa dia ditandai, dibaptis bahwa.
Gini, saya pernah ngomong di beberapa tempat. Di dalam politik itu, memilih presiden yang dipilih kan bukan program.
Tapi makna dari program itu. Selalu kayak gitu.
Jadi gini, satu program yang sama dari A dan B, tapi pemaknanya berbeda.
Orang memilih makna yang berbeda meskipun program B lebih kurang baik.
Tapi kalau dia merasa bahwa secara value, secara nilai, secara makna, aku merasa bagian dari pemaknaan ini.
Dia akan memilih program yang sedikit lebih jelek, ya, tapi kemudian maknanya jauh lebih mengakomodasi.
Lebih personalisasi berarti urusannya.
Dalam politik personalisasi, dalam memilih presiden terutama ya, kecuali kalau memilih DPRD agak lain ya.
Kalau di DPRD itu transaksinya material betul ya, terutama DPR.
Tapi kalau udah mulai DPR RI, eksekutif, nasional, itu orang memilih itu tidak terutama meminta bahwa si pemimpin ini dapat sesuatu.
Oke, A, B bisa ngasih hal yang sama, tapi aku terasosiasi nilaiku ke mana?
Itu lebih ke arah sana. Karena begini, di Amerika Serikat banyak orang buruh kulit putih.
Itu memilih Partai Republikan yang jelas-jelas anti buruh misalnya. Buruh yang berkulit putih, WAPs.
Tapi lebih dekat secara personal.
Karena ada retorika untuk mengamankan bahwa keputihanmu, maaf, keprotestananmu.
Aku lindungi dari intrusi atau intervensi kapitalis Meksiko yang Katolik atau buruh Arab yang Muslim atau ahli coding Cina yang Konghucu gitu misalnya.
Kontradiksi ini mirip nggak Rocky dan Budiman dengan apa yang dikhawatirkan oleh Ketua Umum P3 Romahur Muzi? Kita dengar yuk.
Apa sih yang dikhawatirkan Romi?
Kita melihat bahwa yang sekarang dilakukan oleh kubu Pak Prabowo adalah menggunakan strategi yang diadopsi oleh Trump dari propaganda Rusia yang dimulai dari tahun 2004.
Oleh Vladimir Putin pada waktu itu ketika pertama kali Georgia dan kemudian menginvasi Ukraine.
Jadi ada beberapa ciri, sebenarnya dua pada pokoknya yang dia lakukan.
Pertama adalah propaganda of fear.
Jadi membangun propaganda ketakutan seperti Anda lihat misalnya Budi, ketika Prabowo mengatakan Indonesia akan bubar.
2030. Nah, kemudian yang kedua itu adalah obvious lies, kebohongan yang nyata.
Mobil Neno Warisman dibakar, padahal korslet sendiri.
Ratna Sarumpait dipukuli padahal habis operasi plastik.
Tempe setipis ATM, padahal nggak pernah ada tempe setipis ATM.
Jadi harga-harga naik, padahal 2 bulan berturut-turut BPS mencatat deflasi.
Dua teknik ini digunakan oleh beberapa pertarungan politik di dunia internasional, khususnya dalam konteks presidensi.
Misalnya ketika Le Pen lawan dengan Macron, kalah.
Le Pen menggunakan teknik ini, tetapi kalah dengan Macron.
Tapi pada sisi yang lain misalnya Bolsonaro di Brazil itu menang.
Ini juga dengan teknik yang sama. Trump menang.
Rocky, kontradiksinya coba dibangun seperti itu.
Ya, tapi jauh sekali itu bandingin Brasil dengan tingkat literasi yang tinggi.
Dibandingin Rusia segala macam itu.
Jadi seolah-olah kurikulum di situ bisa dipindahin ke sini.
Yang di sini orang hitung konsumsi harian.
Jadi di bawah itu nggak ada gunanya main-main semacam itu.
Nggak ada efeknya tuh.
Jadi politik ketakutan atau kontradiksi yang coba dibangun oleh Mas Romi tadi.
Hanya memang untuk membedakan secara politik, kontradiksi politik saja?
Tidak faktual kondisinya.
Bukan kontradiksi kan.
Kan cara Prabowo berkampanye mau dilekatkan pada.
Apa namanya, cara siapa tadi?
Trump dan segala macam itu.
Ya, Trump berkampanye di dalam masyarakat Amerika.
Yang terbelah secara culture, secara ideologis.
Pembelahan itu jelas.
Di sini nggak ada pembelahan ideologi.
Jadi buat apa saudara Romi bikin analisis untuk hal yang lain?
Social efficacy-nya nggak ada.
Betul Mas Budiman, resepnya nggak bisa.
Justru tidak setuju. Pembelahan di kita polarisasinya bangsa Indonesia sebagai bangsa yang.
Cara berpikirnya lumayan terbelah ya.
Karena itu Bung Karno sejak awal sudah berbicara soal nasionalisme, Islamisme, Marxisme segala macam.
Sebenarnya di Indonesia relatif ada pembelahan, mengasumsikan bahwa di Indonesia tidak terbelah.
Itu berarti menghinakan kecerdasan.
Terbelah secara ideologis di mana misalnya coba?
PDIP misalnya bisa berkoalisi dengan PKS untuk bikin perda syariah di wilayah A.
Tukar tambah dengan perda syariah di Beda.
Bedakan antara perilaku politik sehari-hari.
Dengan kesadaran masyarakat dalam melihat.
Misalnya, kamu masa membantah.
Ada kelompok masyarakat yang melegitimasi misalnya poligami.
Ada kelompok masyarakat yang melegitimasi LGBT atau.
Itu sejak dua contoh yang relatif.
Itu aliran, bagian dari aliran juga tadi.
Itulah, itu kan ideologi. Oke, sekarang pertanyaan saya.
Artinya enggak saya katakan Rocky.
Tapi kekhawatiran itu Itu benar, itu benar, itu benar. Dan.
Resepnya bisa masuk untuk antibiotik yang sama, untuk sakit yang sama dengan masyarakat Brazil dengan masyarakat Amerika.
Saya katakan tadi, saya katakan tadi.
Yang kita asumsikan tentang politik aliran yang ditafsirkan Rocky blur itu.
Kemudian perbedaan perbedaan politik yang dikatakan lebih kompleks.
Sementara di Amerika jelas.
Itu sudah membuatnya menjadi lebih sederhana.
Soal lebih sederhana dalam pengertian apa?
Bukan sekedar hubungan saya dan kamu dan Rocky dan kemudian perempuan atau ketua partai politik.
Itu fenomena di sini, politik menjadi biologi terapan hari ini.
Jadi virusnya bisa merasuki kita juga dong.
Kalau kata Rocky tadi Selama Anda
Dengan tingkat evolusi otak tertentu.
Dengan tingkat kompleksitas otak tertentu.
Ada fungsi-fungsi yang kurang lebih sama antara Homo sapiens Melayu dan Homo sapiens Afro.
Ya, atau dengan Homo sapiens kulit putih.
Selama itu ada.
Maka selama itu pula Anda cuma.
Cara kerja otak Anda bisa dibaca.